Produsen ponsel dunia diprediksi bakalan terus terlibat peran teknologi tentunya.
Tapi seperti apa sih gambaran prediksi smartphone di 2019 mendatang?
Kali ini sudah hadir di Studio 3 CNN Indonesia dua reviewer gadget hits.
Ada Moldy Satria. Hai Moldy.
Baik teman-teman, kita langsung aja mulai ngobrolin mengenai prediksi tahun depan lah.
Kita lihatlah tahun ini perang smartphone gila-gilaan banget.
Walaupun secara ekonomi juga pangsanya juga lagi agak turun ya.
Tapi tetap produsen-produsen ini tetap nge-produce hal-hal baru. Dari Putu dulu.
Putu melihat kan 2018 kemarin misal, kayak salah satu yang sekarang saya pegang ini lagi hits banget, semua ponsel yang ada notch-nya gitu.
Akhirnya semua juga produce yang sama, bezel-less, apa segala macam gitu.
Kalau Putu melihat untuk 2019 prediksinya akan seperti apa?
Prediksinya lebih banyak yang all screen.
Jadi notch akan mulai ditinggalkan, kalaupun ada dia akan semakin kecil.
Tapi para produsen akan memilih untuk punya handphone dengan layar.
Yang lebih penuh gitu, jadi lebih besar.
Kayak sekarang kan tahun sekarang udah ada Oppo dengan Find X-nya, terus ada Vivo juga Nex.
mungkin tahun depan akan lebih banyak lagi yang kayak gitu
Lebih banyak yang kayak gitu. Nah,
Kalau menurut Molly sendiri, ini kan juga orang sekarang kan kalau beli handphone nggak lagi soal komunikasi lagi kan.
Nggak cuma buat nelfon atau cuma berkirim pesan singkat.
Tapi juga mau nyari yang RAM-nya gede biar main gamesnya enak.
Atau yang multi kamera, gila-gila sampai sekarang ada 4 sampai 5 kamera gitu.
Kalau dari Maudy sendiri melihatnya gimana?
Ya, yang jelas tadi sempat disebut.
Kalau misalnya
Dan sekarang nantinya smartphone gaming itu akan semakin banyak.
Dan range-nya itu untuk 2018 ini masih di smartphone gaming yang high end.
Tapi nantinya kita akan temuin begitu banyak smartphone gaming untuk yang middle to low-nya.
Karena pangsa pasar gaming ini udah luar biasa besar.
Bahkan sudah lebih besar daripada PC gaming kalau misalnya kita ngomongin jumlah usernya.
Kalau Putu sendiri.
Aku tuh melihatnya orang tuh pengen beli handphone baru.
Itu, misalnya kalian nih reviewer gadget yang udah malang melintang banget lah.
Yang nge-review banyak banget smartphone dan juga gadget yang ada.
Yang masuk ke Indonesia juga khususnya.
Kalau Putu melihat sendiri.
Orang tuh biasanya kalau beli handphone apanya aja sih yang dilihat?
Setiap orang kan punya preferensi masing-masing.
Ada yang mau cari kameranya.
Ada yang mungkin cari layarnya sama speaker buat multimedia.
Ada yang cari prosesor buat main gaming sebenarnya.
Jadi sebenarnya banyak sih yang dilihat orang untuk memutuskan.
Akhirnya beli sebuah smartphone itu ada juga yang lihat desainnya.
Mungkin cari yang kelihatan premium banget.
Ada yang mungkin nggak peduli sama desainnya.
Banyak banget sebenarnya sih.
Yang penting dia punya fitur apa aja.
Iya, yang penting dia butuhnya handphone ini buat apa sih?
Kayak buat apa.
Kalau Moldy ngeliatnya gimana?
Ya memang setiap orang tuh punya kebutuhan beda-beda ya.
Contohnya kalau misalnya saya senangnya itu yang compact.
Yang enak dipakai, makanya saya pakai model tertentu.
Tapi ada juga yang mungkin kerjanya di lapangan gitu.
Butuh smartphone dengan kapasitas baterai yang besar gitu.
Ada di Android yang.
Baterainya sampai 5000 mAh.
Udah kayak power bank ya.
Bahkan sekarang sudah ada smartphone yang bisa ngecas smartphone lain dengan ditempel belakangnya aja.
Ini sekarang kan yang bikin juga saya agak penasaran.
Kayak 2019 ini bisa didominasi sama ponsel layar lipat ini nggak sih?
Ya, layar lipat ini untuk tahun 2018 mungkin masih dalam tahap eksperimen ya.
Tapi potensi yang bisa mereka kasih itu cukup besar sebenarnya.
Jadi dengan adanya smartphone yang layarnya dilipat, kita bisa punya screen-nya tuh bisa lebih besar.
Jadi kalau misalnya kita jadi bentuknya smartphone seperti ini.
Ketika dibuka, dia bentuknya akan menjadi seperti tablet.
Jadi smartphone ini bisa jadi penggunaannya jadi semakin luas.
Bisa jadi tablet, bisa jadi bahkan sekarang sudah ada fiturnya tinggal dicolok dengan USB Type-C ke display.
Langsung jadi layaknya komputer gitu.
Jadi ke depannya smartphone ini bakal jadi lebih esensial lagi.
Putu mau menambahkan?
Kayaknya sih kalau misalnya layar lipat ya masih percobaan, masih perlu riset lagi.
Walaupun ada pun nanti rasanya harganya nggak bakal murah. Betul.
Pasti mahal banget dan ya pasti pasarnya masih kecil.
Tapi itu kan sangat menarik sih.
Terus misalnya kayak tablet juga para desainer bisa bikin sketch di situ, desain di situ.
Sebenarnya menarik banget sih layar lipat itu.
Kalian juga nunggu untuk review itu.
Oh iya, Pasti.
Oke, nah teman-teman, kalau misalnya 2018 juga kan kayak misalnya Samsung.
Saya lupa tipenya apa.
Yang punya multicam banyak banget, bahkan empat kamera di belakang, satu kamera di depan.
Bingung mau fotonya sampai yang mana gitu ya.
Kalau menurut kalian 2019 ini masih diminati atau ditinggalkan?
Oh ya, jadi sebenarnya lebih banyak kamera ini ngasih fitur atau sebenarnya lebih ke pilihan kepada konsumennya.
Semakin banyak kamera ini juga nggak hanya ngasih kualitas gambar yang lebih oke.
Tapi kayak contohnya ada di penggunaan-penggunaan tertentu, misalnya butuh layar yang dengan lensa yang lebih wide.
Contohnya mungkin kita selfie bareng dengan foto bareng satu angkatan.
Nah, itu kan butuh lebih banyak dengan space yang sempit, itu butuh yang wide angle.
Jadi itu jatuhnya jadi salah satu fitur yang bisa dipilih sama pengguna, sama user, sama konsumen.
Jadi apakah fitur lebih banyak kamera ini bakal tetap ada di
2019 iya, tapi tidak semua jadi berlomba semakin banyak kamera.
Karena ada juga smartphone yang ditujukan untuk ya cuma untuk dipakai sebagai smartphone aja gitu, nggak sampai kameranya banyak.
Oke, nah kalau itu tadi soal multi kamera.
Kalau Putu sendiri melihat sekarang kan semua serba artificial intelligence begitu.
Untuk 2019, Putu melihatnya apakah pangsa itu masih akan diminati?
Oh pasti, artificial intelligence itu masa depan dan pasti kegunaannya makin beragam, ekosistemnya juga makin mateng.
Makin banyak lagi aspek yang bisa dipakai sama artificial intelligence.
Jadi kalau sekarang mungkin lebih kayak asisten virtual atau mungkin kayak kamera.
Cuma untuk tuning gambarnya mungkin nanti ke depannya akan lebih canggih lagi, lebih dari itu sih pastinya.
Oke, nah kalau kita ngomongin lagi soal pasar ponsel murah gitu ya, Indonesia kan.
Ada yang murah dikit, sikat, ganti HP, pakai HP-nya tiga nggak apa-apa.
Yang penting murah ini gitu kan.
Semua, satu buat game, satu buat pacaran, satu buat apa gitu, banyak yang bisa digunakan.
Nah, kalau misalnya kalian melihat, sekarang kan kita juga punya banyak merek-merek lokal kan di sini.
Ini apakah para merek lokal ini akan lebih gencar lagi untuk memasarkan produk-produk?
Atau malah jadi ciut?
Oke, kalau saya sih ngelihatnya ini adalah tahun yang sangat berat untuk produsen lokal ya.
Karena sebenarnya di luar sana mereka diuntungkan posisinya dari research and development.
Beda sama smartphone lokal kita, mereka hanya pasarnya di Indonesia saja.
Jadi kalau menurut saya ini akan menjadi tahun yang berat ya, tahun yang sangat challenging buat mereka.
Tapi saya sih berharap masih ada brand-brand lokal yang sebenarnya lebih mengerti.
Lebih spesifik si orang Indonesia itu butuhnya apa.
Oke, nah singkat aja mungkin untuk Putu juga.
Putu, sekarang kan juga dari semua produsen yang ada di dunia, Cina masih megang banget lah ya.
Putu melihat 2019 kira-kira akan ada gempuran besar lagi nggak sih dari sana?
Pasti, mereka sekarang China adalah negara yang sangat kencang banget teknologi handphonenya.
Dan tadi kalau menyambung yang sebelumnya soal vendor lokal, bener tahun yang sangat berat sih tahun depan.
Karena tahun 2018 ini udah banyak, 2019 akan makin banyak.
Kita juga udah dapat beberapa bocoran, ada yang baru juga tahun depan bakal masuk.
Jadi ya kalau misalnya Kita yang vendor lokal dia nggak bisa berinovasi. Ikut deg-degan.
Mungkin akan semakin berat lagi posisinya.
Oke, jadi ini juga menjadi salah satu harapan kita juga sebagai anak bangsa, pengen juga vendor lokal bisa sangat besar di negara sendiri.
Oke, nah teman-teman yang terakhir nih, saya juga penasaran pasti 2019 dengan ada review ini teman-teman pasti.
Aduh, jadi gue beli handphone apa ya?
Tenang, kita tanya sama ahlinya.
Menurut teman-teman, pengen tahu pendapatnya Putu sendiri dan juga Maudy sendiri.
Untuk yang pengen beli handphone baru nih di 2019 khususnya, apa aja yang harus dilihat?
Mungkin dari Maudy dulu.
Sebenarnya sih kami juga tidak menyarankan untuk selalu beli smartphone yang baru terus ya.
Karena ya itu akan berdampak kurang baik sama lingkungan kita, lebih banyak sampah elektronik dan yang lain-lain.
Sama dompet.
Betul ya, terutama sih dompet sih. Ya.
Masalahnya adalah begini, sebenarnya kita ketika ingin memutuskan untuk membeli smartphone baru.
Pastikan apakah smartphone yang saat ini menjawab semua kebutuhan kita. Itu aja.
Kalau misalnya dirasakan misalnya smartphone yang sekarang, aduh baterainya.
Cepat habis nih gitu. Ada smartphone lah, ada produk lain yang bisa menjawab kebutuhan itu.
Maka beli aja gitu.
Tapi kalau untuk saat ini masih dirasa, wah udah iPhone 7 ku masih jalan oke kok gitu.
Ya baiknya sih ya nggak usah beli dulu, mending ditabung sampai nanti akhirnya ada smartphone baru.
Yang lebih mahal tentunya, tapi bisa dapat hal-hal yang jauh lebih banyak yang barunya lagi.
Berikut pesan Kak Moldi, jangan lupa ditabung dulu ya adik-adik ya, jangan gegabah gitu, jadi impulsif pengen beli handphone baru terus ya. Kalau

Saya selalu di setiap review juga selalu negasin kalau beli handphone sesuai sama kebutuhan sama kemampuan.
Jadi kalau mau beli pastiin aja kira-kira handphone ini sesuai nggak.
Carilah handphone dengan kamera yang menurut kamu terbaik, misalnya entah itu hasil fotonya, buat videonya yang terbaik.
Kalau misalnya emang suka main game, carilah yang kira-kira sesuai buat main game, walaupun mungkin kameranya nggak terlalu bagus.
Tapi kalau emang tujuannya buat main game, ya carilah yang buat main game.
Sebenarnya balik lagi cari dulu kebutuhannya mau nyari apa.
Oke, gitu sih. Jangan diada-adain ya.
Pokoknya ada yang baru beli aja gitu. Kayak ketampar saya rasanya. Baik.
Oke, nah sebelum kita tutup segmen ini saya punya trivia question untuk teman-teman berdua.
Harus dijawab dengan cepat ya, nggak boleh mikir.
Jadi yang pertama terlintas di kepala langsung diomongin. Oke.
Pertanyaan pertama, Android atau iOS?
Beda lagi, baik.
Wow, kalian sungguh ya. Oke.
Ke mall atau belanja online?
Online. Oh, sama ya.
TikTok atau Instagram?
Di-cut aja katanya, di-cut. Kan bisa apa aja.
Pacar misalnya atau istri ya kan.
ya tapi teman teman terima kasih banget loh
Sudah main-main ya ke studio CNN Indonesia Tech News.
Semoga nanti para teman-teman yang pengen beli gadget juga di rumah pengen milih kira-kira.
Apa yang oke-nya mau yang mana.
Kebutuhannya apa harus disesuaikan seperti yang tadi Moldi dan juga Putu sudah katakan ya. Begitu.
Oke, kalau gitu teman-teman nanti kita akan ngobrol lagi.
Off air ya. Dan tentunya untuk Anda, CNN Indonesia Tech News akan

oke sampai jumpa di video selanjutnya
oke sampai jumpa di video selanjutnya